Gerhana bulan total yang saat ini sedang berlangsung dapat diamati di seluruh wilayah Indonesia.
Salah satunya Surabaya, Jawa Timur.
Dan bagaimana kondisinya? Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Wida Subianto.
Halo, selamat malam Wida.
Wida, bagaimana proses gerhana bulan total di sana?
Apakah sudah mencapai puncaknya dan bagaimana antusiasme masyarakat yang menyaksikan fenomena alam ini?
Antusiasnya sangat tinggi dea.
Jadi di sini kalau untuk di Surabaya ini pengamatan ini tidak hanya dengan mata telanjang.
Namun juga disediakan beberapa teleskop.
Seperti di tempat saya berada saat ini, tepatnya di Masjid Nasional Al Akbar Surabaya.
Jadi Lembaga Falakiyah PWNU Pengurus Wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Timur.
Menyediakan tak kurang ada 9 teleskop dan juga didampingi oleh 9 ahli falak.
Dari Lembaga Falakiyah PWNU Jawa Timur.
Nah, penampakannya seperti ini, Dea.
Mungkin ini nantinya juga akan dipersilakan masyarakat untuk melihat.
Saya boleh ikut bergabung ya, Mas?
Jadi ada dua macam teleskop yang ada di sini dengan perbesaran hingga 1000 kali.
Jadi ada yang pakai fokuser yang dengan di sistem intip seperti itu.
Atau lebih gampang dengan DSLR seperti ini.
Dan kita mengoperasikannya secara auto seperti ini.
Cuman posisinya jadi akan kelihatan seperti ini ya, bagaimana penampakan gerhana bulannya.
Cuman sekarang posisinya di Surabaya masih tertutup awan.
Tapi jangan khawatir.
Jawa Timur ada 38.
Kabupaten kota, kira-kira di titik mana saja yang kelihatan.
Kita bisa bertanya langsung ke Bapak Syamsul selaku Wakil Ketua dari Lembaga Falakiyah PBNU Jatim.
Pak Samsul, ini pantauannya gimana nih Pak?
Kan kalau puncaknya itu sekitar pukul 18 sampai 19 ya.
Kalau perhitungan dari Lembaga Falakiyah PWNU puncaknya kapan?
Dan ini laporannya di daerah mana saja ini Pak yang sudah kelihatan?
Alhamdulillah selama ini mulai dari jam 16.09 hingga jam 19.49.
Nanti PWNU Jawa Timur di naungan Lembaga Falakiyah PWNU Jawa Timur.
Melaksanakan observasi gerhana bulan total di halaman Masjid Al-Akbar bagian timur.
Ini kerjasama sudah rutin.
Alhamdulillah kita disediakan 9 teleskop dan didampingi oleh 9 astronom.
Di mana 9 teleskop ini akan dijadikan bagian dari edukasi lembaga Falakiyah pada masyarakat sekitar.
Bagian daripada kaderisasi kepada masyarakat.
Dan juga observasi bulan.
Di mana observasi bulan ini sebagai ayat kauniyah Allah kuasa untuk menutupi bulan sebagai penglihatan daripada manusia sekitar.
Untuk itu para masyarakat sekitar alhamdulillah antusias sekali mulai dari jamaah sholat maghrib tadi.
Setelah melaksanakan sholat jamaah, kemudian dilanjutkan sholat khusufil qamar.
Yang diimami oleh pihak terkait, kemudian di khotib sebagai adalah Ketua Lembaga Falakiyah PWNU Jawa Timur.
Yaitu Dr. Kiai Haji Sofi.
Hasil pengamatannya sejauh ini bagaimana, Pak?
Di Surabaya kalau saya lihat nih, meskipun dengan teleskop ternyata nggak kelihatan.
Lagi mendung ya Pak ya.
Lalu dari beberapa daerah lain di Jawa Timur bagaimana?
Alhamdulillah selama pantauan ini dari WA Group laporan teman-teman se-Jawa Timur.
Yang berhasil melihat gerhana bulan total baik dengan bantuan teleskop maupun mata telanjang.
Ada dua laporan, yang pertama adalah dari Bondowoso.
Kemudian yang kedua dari Pondok Pesantren Syekhona Khalil Bangkalan.
Kemudian dari yang lain mungkin masih dalam tahap pengamatan.
Karena posisi masing-masing daerah ada kalanya yang mendung, ada kalanya yang mendung tebal, bahkan ada yang gerimis.
Kalau yang digunakan ini teleskopnya selama ini hampir sama dengan pengamatan hilal ketika awal bulan itu ya, Pak Samsul?
Hanya saja kalau pengamatan hilal itu lebih tipis.
Kemudian untuk pengamatan gerhana bulan ini karena objek yang dituju adalah semakin besar.
Maka kita juga makin mudah.
Untuk melihat gerhana bulan dibandingkan hilal.
Karena hilal itu adalah bulan tipis, bulan sabit.
Di mana awal bulan itu sebagai pertanda munculnya bulan sabit.
Kalau ini banyak masyarakat sebenarnya yang ingin menonton langsung ya.
Tapi kita memang tidak seramai tahun-tahun sebelumnya.
Ini karena memang dibatasi atau bagaimana, Pak Samsul?
Sementara ini kita juga inginnya gebyar.
Hanya saja kita antisipasi.
Karena masyarakat juga kita tidak inginkan berjubel.
Hanya saja.
Kita beringinkan edukasi pada masyarakat.
Supaya belajar bahwasanya ilmu falak adalah bagian dari ilmu Allah Subhanahu wa taala.
Yang perlu kita pelajari bersama.
Untuk belajar bersama, menonton istilahnya nobar.
Nonton bareng gerhana bulan total.
Di mana niatnya adalah kaderisasi, observasi, dan edukasi pada masyarakat sekitar.
Terlihat adik-adik sekalian ini ingin melihat ya.
Monggo. Baik, terima kasih Pak Samsul.
Selamat melakukan pengamatan lagi.
Ya, seperti ini deh ya.
Jadi memang keramaiannya seperti Anda terlihat.
Oh, dari Bani Yakub ya.
Dari pondok pesantren dekat masjid sini ya.
Tadi datang ke sini rombongan?
Pengen lihat apa?
Lihat langsung atau pakai teleskop?
Oke, ya udah selamat menonton ya.
Ya, jadi memang antusiasmenya seperti ini tidak hanya anak-anak.
Namun juga keluarga ini juga ada yang datang di sini secara bersama-sama.
Kalaupun ini ada antrian untuk melihat teleskop.
Ini panitia atau penyelenggara juga menyediakan fasilitas proyektor yang ada di sebelah sana.
Itu Dea.
Cuman karena memang posisi saat ini di Surabaya dinyatakan masih dalam kondisi berawan.
Jadi belum kelihatan ini gerhana bulannya.
Jadi ya kita masih menantikan, namun juga panitia terus menunjukkan gambar-gambar visual dari beberapa daerah.
Yang ada di Jawa Timur yang sudah kelihatan tadi gerhana bulannya.
Di antaranya ada yang dari Bangkalan dan juga dari Bondowoso.
Dan rangkaian acara nobar gerhana bulan ini tidak hanya pengamatan dengan 9 teleskop.
Dan juga didampingi oleh ahli falak dari Lembaga Falakiyah PBNU Jawa Timur.
Namun juga tadi dilakukan sholat gerhana bulan secara berjamaah di Masjid Nasional Al Akbar Surabaya ini.
Kembali ke studio Dea.
Baik, terima kasih Wida Subianto sudah memberikan informasi terbaru dari Kota Surabaya.
Surabaya, Jawa Timur menggambarkan bagaimana antusiasme warga untuk melihat langsung fenomena gerhana bulan total.
Pada malam hari ini meskipun di Surabaya masih ada awan mendung ya.
Terima kasih, Wida.